Para peneliti lintas ilmu Universitas Indonesia mengembangkan bilik swab tes COVID-19.
Untuk menunjang pemeriksaan tes PCR oleh tenaga medis.
Bilik ini akan berfungsi melindungi tenaga medis yang mengambil sampel orang yang melakukan tes swab.
Karena selama ini petugas medis harus berhadapan langsung dengan orang yang dites saat pengambilan sampel swab.
Selain aman bagi tenaga kesehatan, bilik swab test ini juga aman bagi pasien yang dites berikutnya.
Karena dilengkapi disinfektan dan ultraviolet termasuk sistem penerapan dan audio untuk komunikasi dengan pasien di luar bilik.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap mengenai bilik swab test COVID-19 ini,
Kita akan berbincang dengan Ketua Tim Bilik Swab Test Agus Rizal Ardi Haryandi Hamid.
Selamat malam Pak Agus.
Selamat malam Pak Agus.
Ya, selamat malam.
Ya Pak Agus, ini seberapa aman sebetulnya bilik swab test ini?
Apalagi harus dipakai berulang.
Kali, Pak Agus.
Jadi memang bilik swab ini memang tujuannya untuk membantu pemeriksaan pengambilan swab dari nasofaring atau orofaring untuk pemeriksaan PCR selanjutnya.
Oke, jadi cukup aman ya Pak ya?
Iya, cukup aman.
Mungkin bisa dijelaskan prosesnya pemeriksaan di bilik swab test ini seperti apa sehingga masyarakat punya gambaran begitu.
Kami juga punya gambaran begitu, Pak Agus.
Jadi kalau bilik swab ini memang bentuk kotak.
Kalau kita lihat seperti kotak telepon yang ada di tempat umum.
Nah, nanti dokter pemeriksanya itu akan masuk ke dalam bilik tersebut.
Nah, kelebihan dari penggunaan bilik ini kalau tanpa bilik ini biasanya dokter atau pemeriksa akan menggunakan APD yang level 3.
Sedangkan kita ketahui bahwa APD itu mulai terbatas atau memang jumlahnya terbatas.
Dalam kondisi pandemi ini kita berusaha untuk mengurangi penggunaan APD tersebut.
Atau digunakan untuk yang lebih membutuhkan seperti di ruangan isolasi.
Nah, nanti dokter tersebut akan masuk ke dalam bilik tersebut sehingga nanti pasien akan berada di sisi luar.
Tentu secara bergantian.
Nah, keunggulan dari bilik ini adalah kita memang mengusahakan bilik ini berada di ruang lebih ruang terbuka.
Karena itu menghindari dari apa namanya.
Kontaminasi atau penyebaran virus tersebut. Gitu.
Kabarnya bilik swab test ini bisa mengambil sampel swab lebih banyak ya.
Kenapa bisa seperti itu, Pak Agus?
Sebenarnya prinsipnya sama.
Cuman mungkin karena mekanismenya adalah bahwa dengan administrasi yang sudah dikerjakan.
Kemudian pasien itu tinggal datang.
Kemudian langsung menuju ke bilik swab.
Itu langsung dikerjakan.
Itu kita kira-kira prosesnya sekitar 8 sampai 10 menit yang kita sudah pernah hitung.
Tapi tergantung karena ini baru pertama kali kita.
Menggunakan bilik ini tentu dokter pemeriksanya membutuhkan waktu.
Tapi semakin lama bisa semakin cepat.
Dan itu tentu jumlah yang diperiksa akan semakin banyak.
Artinya proses pengambilan sampelnya jauh lebih cepat dibandingkan kalau misalnya masyarakat datang ke misalnya ke rumah sakit begitu ya.
Ataupun ke lab gitu.
Sebenarnya ya kalau ke lab kan masuk ke ruangan lagi.
Kalau ini cukup di luar.
Berada di luar rumah sakit.
Jadi dia bisa datang dan untuk bisa lebih cepat untuk dilakukan pemeriksaannya.
Oke, Pak Agus.
Apa alasan sebetulnya?
Tim peneliti begitu yakin kehadiran bilik swab test ini bisa menghemat waktu dan juga biaya begitu?
Karena kita melihat di dalam rumah sakit atau di beberapa tempat itu sebagai contoh adalah.
Misalnya dia harus masuk ke laboratorium tersebut.
Dan itu menunggu.
Dan kalau berada di ruangan tertutup, tentu infeksi COVID-19 ini punya resiko penyebaran lebih tinggi.
Sehingga kalau dia banyak pasien bertumpuk di dalam ruangan tertutup tentu beresiko.
Sehingga kita membuat bilik ini bagi orang yang ingin dilakukan pemeriksaan tentu bisa lebih nyaman.
Bisa menjaga physical distancing.
Coba Anda bayangkan dalam satu ruangan harus 1 meter kan jadi terbatas orangnya.
Oke, Pak Agus.
Berapa sebetulnya biaya yang dibutuhkan untuk membuat bilik swab test ini?
Apakah memang lebih mahal gitu atau lebih murah mungkin?
Kita menggunakan semua komponen dari dalam negeri.
Kemudian memang ada beberapa item yang memang kita.
Saat ini memang masih dalam pengembangan dari Grand.
Dan saya rasa dengan komponen kalau di dalam negeri itu biaya lebih murah ya.
Tapi memang relatif tergantung karena kalau yang kita kerjakan saat ini adalah bilik swab ini berbeda dari kalau kita lihat dari luar negeri.
Di mana ini kita sudah modifikasi dengan kondisi di Indonesia.
Kalau misalnya sebagai contoh di Korea, misalnya bilik swab itu ditaruh di luar dan Korea itu dingin.
Sedangkan kalau bilik suap.
Ini kita taruh di luar, tentu pemeriksa akan merasa kepanasan.
Sehingga kita akan kombinasikan dengan suatu HEPA filter yang kemudian itu menjadi disinfektan juga.
Atau menyaring virus-virus supaya tidak masuk sehingga dokter yang di dalam pemeriksa itu aman.
Artinya semoga nanti ke depannya akan lebih banyak lagi bilik swab test yang bisa diproduksi.
Begitu ya, inovasi anak negeri.
Dan itu dapat mempermudah pengetesan massal.
Masif dari COVID-19 ini di seluruh tanah air.
Terima kasih sekali Pak Agus Rizal Ardi Haryandi Hamid.
Ketua Tim Bilik Swab Tes Universitas.
Terima kasih sekali atas waktunya kepada CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Dan kami akan